Dan hari ini kondisi perlintasan Jalan Madukoro Semarang sudah mulai kembali normal.
Seluruh bangkai truk dan loko kereta Brantas yang menyangkut di rel dan jembatan sudah selesai dievakuasi pada Rabu subuh tadi.
Perlintasan kereta di Jalan Madukoro Semarang menyatakan berangsur normal sejak pukul 5 pagi tadi dengan ditandai melintasnya kereta Gumarang jurusan Jakarta-Surabaya.
Meski demikian, sejumlah petugas kereta hingga saat ini masih terus melakukan upaya perbaikan dan pengecekan seluruh kondisi perlintasan rel dan jembatan. Dari CNN, Pak.